Pasca banjir yang merendam kawasan ibu kota, kondisi pintu air Manggarai pada Sabtu pagi terpantau kembali normal.
Pada level siaga 4 atau pada ketinggian 650 cm.
Seperti inilah kondisi pintu air Manggarai Menteng, Jakarta Pusat pada Sabtu pagi.
Setelah sempat mencapai siaga 1, kini kondisinya kembali normal.
Tampak ketinggian di pintu air Manggarai berkisar 650 cm atau pada level siaga 4.
Seiring berangsurnya normalnya ketinggian di pintu air Manggarai ini membuat volume sampah
Yang mengalir dari hulu ke kawasan Pintu Air Manggarai juga tampak berkurang dibandingkan hari-hari sebelumnya.
Meski berkurang, petugas UPK Badan Air Provinsi DKI Jakarta juga tetap menyiagakan sedikitnya 3 alat berat dan sejumlah truk.
Untuk mengangkut sampah apabila tumpukan sampah kembali datang.
Kendati turun, para petugas tetap bersiaga dan berkoordinasi dengan petugas pintu air lainnya.
Untuk mengantisipasi datangnya banjir kiriman.